Hari ini juga saya pikir mata publik akan menantikan sekitar pukul 9 pagi nanti.
Akan ada sidang gugatan cerai dari Basuki Cahayapurnama terhadap Veronica yang pertama.
Ya. Ini dilakukan setelah Basuki Cahayapurnama juga melayangkan gugatan cerainya ya.
Sidang cerai antara Basuki Cahayapurnama atau Ahok dan istrinya akan dilakukan.
Sebelumnya surat gugatan telah dilayangkan oleh Ahok ke Pengadilan Tinggi Negeri Jakarta Utara pada 5 Januari lalu.
Setelah surat gugatan cerai dan hak asuh anak dilayangkan.
Kini Basuki Cahayapurnama atau Ahok dan Veronica akan menghadapi sidang perdananya pada 31 Januari 2020.
Adik Ahok, Vivi Leti Cahayapurnama menyebut.
Sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Utara ini seperti dejavu.
Sebelumnya, Vivi mendampingi Ahok dalam sidang kasus penodaan agama.
Kasus inilah yang akhirnya menjerat Ahok ke dalam bui.
Meski tengah dalam penjara,
Ahoklah yang melayangkan gugatan cerai pada sang istri.
Surat tersebut diserahkan oleh kuasa hukumnya pada 5 Januari 2018 di PN Jakarta Utara.
Tak diketahui apa yang menjadi penyebab retaknya rumah tangga Ahok dan Vero.
Pihak kuasa hukum Ahok pun enggan untuk mengungkapkannya.
Rencananya, sidang perceraian ini.
Akan dilaksanakan secara tertutup.